Nggak usah khawatir. Sebelumnya pasti kami akan minta konfirmasi dulu dari perusahaan Anda.
Baiklah, kalau begitu kami pamit dan kami tunggu kabar secepatnya.
Terima kasih, senang bisa bekerja sama dengan perusahaan kalian.
Ya, terima kasih, terima kasih.
Oh iya Bu, kira-kira kita mau pakai siapa ya Bu buat modelnya?
Kayaknya yang cocok Adriana.
Katanya kan mereka mau ke sini.
Jadi gak sih?
Jadi nggak, Re?
Loh, kok lo bisa-bisanya gak tahu? Emang lo gak janjian sama Boy?
Ya gimana gue mau janjian?
Pertama gue gak ketemu sama dia, terus gue mau WhatsApp atau chat kan juga Boy jarang megang HP.
Ya emang nggak boleh apa nggak dipegang HP?
Bagus dong, ketahuan nih sering main HP.
Loh, kok sendiri lagi sih, Kak? Boynya mana?

Lagi dapat bimbingan, kan dia mau olimpiade matematika.
Iya.
Cie, emang ya Boy itu udah ganteng, pinter, juara matematika, rajin sholat, rajin beribadah, semuanya.
Beruntung kan lu dapet dia. Lovely banget.
Beruntung? Beruntung apanya coba?
Gue kan bukan siapa-siapanya dia.
Bukan siapa-siapanya, ingat. Kan kalian berdua tuh sayang, calon saya.
Reva, sekali-sekali gitu loh. Lo kasih perhatian kayak ke Boy, kasihan tahu Boy lu cuekin mulu gak sih nggak dicuekin.
Cuma perhatiin aja leh.
Ya cowok banyak dikasih perhatiannya. Bisa lu SMS, BBM, chat apa semua.
Makannya lu tanyain, udah makan belum baby? Lagi apa? Selamat belajar, selamat bekerja.
Jangan lupa bobo yang cukup, jangan lupa makan kalau nanti mati.
Sekarang, sekarang, sekarang, sekarang, cepetan.
Ah, nggak usah pakai emoji-emojian lah.
Aduh, maaf, maaf, saya nggak sengaja.
Ini kok orang nelfon gak ada suaranya sih?
HP saya yang bunyi, Pak.
Ada BBM masuk, Pak, bukan telepon.
Udah sini handphonenya saya pegang.
Kamu ini gimana sih? Ini kan materinya lagi berat, Boy.
Udah fokus lagi.
Oh, Boy sama Reva pacaran.
Jadi pengen tahu nih anak muda ngomongin apaan sih di HP.
Oh, kasih perhatian.
Jadi gitu ya.
Lumayan ada tambahan ilmu.
Jadi Reva, lo udah SMS atau chat Boy belum?
Tadi sih gue udah chat, cuma gue belum cek udah dibalas atau belum.
Coba, udah dibalas belum?
Udah di-read sih, tapi kok belum dibales ya?
Tuh kan boy mah gitu ya. Dikasih perhatian malah gak dibales.
Jangan bilang kalau ini bercanda, soalnya nggak lucu.
Jadi gue yang baper kan. Ah.
Loh, tadi kan Haikal udah bilang kalau misalkan si Boy itu lagi ada pelajaran tambahan buat dia ikut olimpiade.
Ya mana sempet lah dia balas chatting.
Gue dia sempet aja bacanya.
Ya tapi kan yang namanya baca itu nggak seribet kita harus balas chatting.
Udah makan belum?
Kebetulan baru aja mau makan.
Oh, makan ya? Kirain belum makan.
Saya juga belum makan, Pak Amir.
Bu Dona sih kalau nggak ditawarin juga pasti kalau.
Sorry, gue tadi buru-buru pengen ketemu sama Pak Amir.
Lo juga pengen ketemu sama Pak Amir ya?
Oh, enggak kok.
ya udah kalau gitu gue duluan ya
Makasih ya buat bunganya.
Kok reaksi.
Kamu ini gimana sih?
Kamu menyalahkan anggaran yang udah saya buat ke kamu.
Tapi untuk beberapa item itu, anggarannya terlalu besar.
Biasanya nggak segitu.
Saya nggak becus, saya nggak tahu masalah ini.
Kamu pikir saya menaikkan anggaran begitu saja?
Ini perusahaan suami saya.
Saya nggak mungkin menaikkan anggaran begitu saja, Pak.
Maaf, bukan itu maksud saya, Bu.
Hanya tidak mau menandatangani yang sudah saya buat ini.
Kamu tidak mau?
Saya memang membutuhkan tanda tangan Bapak yang terhormat.
Sangat-sangat membutuhkan karena saya harus mengikuti persyaratan dan prosedur yang ada di dalam kantor ini.
Tapi kamu juga membutuhkan saya untuk kamu tetap kerja di sini.
Pilihan ada di tangan kamu. Mau tanda tangan atau tidak? Keluar dari sini. Distro kami memang belum begitu dikenal banyak orang. Karena itu, saya butuh brosur.
Pamflet yang bisa menarik orang untuk melihatnya. Cocok. Jadi, selain desain layout yang benar-benar menarik, kami juga membutuhkan.
Model yang mengenakan produk-produk kami ini harus benar-benar menarik. Dan.
Beberapa produk couple kami yang baru itu merupakan produk unggulan.
Kurang lebih seperti itulah yang kami butuhkan.
Anda datang ke perusahaan yang sangat tepat tahu.
Semua anggarannya, konsep, sampai layout design, sampai ke model-modelnya akan kami siapkan.
Dan gak usah khawatir.
Sebelumnya pasti kami akan minta konfirmasi dulu dari perusahaan Anda.
Baiklah, kalau begitu kami pamit dan kami tunggu kabar secepatnya.
Terima kasih, senang bisa bekerja sama dengan perusahaan kalian.
Ya, terima kasih.
Buat modelnya, biar saya langsung masukin ke list.
Kayaknya yang cocok.
tunggu sebakan alexander